Seorang anggota Polres Lampung Tengah ditemukan tewas di bawah ranjang kamar Losmen Tegar di Kecamatan Seputih Banyak, Lampung Tengah, Lampung.
Belakangan diketahui pelaku merupakan teman korban yang masih berusia 17 tahun.
Jenazah seorang polisi berinisial SAH ditemukan di bawah ranjang di dalam kamar Losmen Tegar, Kampung Setia Bakti, Kecamatan Seputih Banyak pada Sabtu pagi.
Keberadaan anggota Polres Lampung Tengah itu pertama kali diketahui pegawai losmen yang akan membersihkan kamar.
Dari hasil penyelidikan termasuk pemeriksaan 4 saksi, polisi kemudian menetapkan seorang remaja berusia 17 tahun sebagai tersangka.
Polisi juga menyita barang bukti di antaranya satu unit mobil serta ponsel dan kartu ATM milik korban yang sempat dibawa kabur oleh pelaku usai melakukan pembunuhan.
Tidak ada sajam di sana, tidak ada apa-apa di sana.
Memang ini yang bersangkutan itu berdasarkan keterangan dari pelaku dibunuh dengan cara dibakar.
Jadi memang saat itu ada cekcok antara mereka, ada mungkin ada membuat kesal daripada si pelaku ini, akhirnya mereka berkelahi dan menguasai harta daripada si pelaku.
Dari CA ini adalah memang yang bersangkutan pelaku utama dalam pembunuhan.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.